Beredar gimana Pak yang
Ibu yang ke KPK, Pak.
Ibu tadi kan ini mencocokkan.
Masalah ya niat kita.
Untuk bisa bantu.
Pemerintah, bantu KPK.
Masalah yang berkaitan dengan.
Jadi ada beberapa aset.
Yang perlu di.
Dan juga melihat.
Yang bisa.
Semuanya bisa terlaksana dengan baik.
Ya, sekarang kan saya sudah.
Kalau DPR, ketua DPR tentu.
Mudah untuk bisa bicara.
Sekarang kan teman-teman kita.
Ada juga yang beberapa.
Mengalami.
Jadi ya tentu kita lagi cobalah.
Maksimal kepada teman-teman.
Yang kita lagi susah.
Tentu kita harapkan mereka juga.
Hal-hal yang memang
Ya kalau enggak ya kita.
Jualah aset-aset yang memang.
Teman-teman banyak yang hutang atau gimana, Pak? Teman-teman banyak yang hutang ke Bapak? Soal.
Pada berutang pada.
Lari pada ini meninggalkan.
Gitu ya, ini saya juga.
Agak kaget juga gitu ya.